Di Lemhanas. Dia ditanya, itu pasti mau menunjukkan saya. Apa ya kalau marah itu harus ditunjukkan ke orang lain? Terus habis itu Pak Firli, Pak.
Ketua KPK ngomong, ya kita harus bisa menjaga kompromi dengan di dalam kita supaya nggak perang. Oh, saya nggak bisa, langsung saya bilang.

Wali Kota Tri Rismaharini dengan nada bercanda menyatakan kebiasaan marah yang dilakukannya terjadi secara spontan.
Ungkapan ini ia sampaikan saat diskusi bersama pimpinan rumah sakit dan puskesmas seluruh Surabaya.
Terkait strategi menekan angka kematian akibat COVID-19 yang berlangsung Rabu kemarin.
Pemkot Surabaya akan terus bekerja sama dengan Kemenkes untuk menyuplai kebutuhan alat kesehatan untuk penanganan COVID-19 di Surabaya.
Dalam kesempatan ini, tim Kemenkes juga menjelaskan aturan baru di mana
Sebelumnya pasien dinyatakan boleh pulang dari rumah sakit jika telah menjalani dua kali swab negatif.
Kini cukup satu kali saja swab negatif, pasien diperbolehkan pulang.
Data terakhir per tanggal 30 Juni 2020 di laman lawan COVID-19 Surabaya tercatat 5.815 orang terkonfirmasi positif.
Dengan sebanyak 2.936 orang masih dalam perawatan dan 454 orang pasien COVID-19 konfirmasi meninggal dunia.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.